Kak Alia mau ke mana ya? Bukannya hari ini dia masuk siang? Pasti ini.
Ada apa-apa deh. Jangan-jangan ada hubungannya sama Mita. Hidup adalah anugerah.
Kok udah rapi aja baju?
Siapa yang dirapihin, kan Bibi nggak masuk.
Loh, kok bajunya belum dipakai?
Kamu gak cocok ya sama warnanya.
Mau aku setrikain baju yang lain?
Siapa yang suruh kamu setrika baju ini sih?
Abisnya dari kemarin kemeja kamu gak ada yang disetrika.
Dan aku pikir kamu pasti butuh kan buat ke kantor.
Kamu itu sok tahu banget ya.
Udah deh, lain kali itu nggak usah.
Anggap aja ini sebagai permintaan maaf aku karena udah bolongin kemeja kamu kemarin.
Jadi kamu pikir dengan setrikain kemeja ini, baju aku yang bolong itu bisa bagus lagi?
Udah deh, lain kali jangan pernah setrikain kemeja aku lagi ya.
Bukan gitu, Mil. Maksud aku.
Udah deh, kamu tuh ngurusin Vino aja lah.
Kamu di sini juga bukan pembantu kan?
Ya iyalah. Mana sudi sih keluarga kita terima dia jadi pembantu?
Siapa yang suruh kamu siapin makanan pagi? Hah?
Mau kelihatan kamu pintar, hebat.
Jangan-jangan makanan ini semua pasti sudah mengandung racun.
Astaga, Mbak, Tante, saya nggak pernah ada niat jahat.
Terus kamu ngarepin kita semua di sini percaya sama kamu?
Ya nggak mungkin lah.
Ma, tenang aja.
Nanti kalau Mbok Sri datang, aku akan suruh buang semua makanan ini.
Keluarga kita kan nggak akan.
Sudi untuk makannya.
Kak, udah deh ya, nggak usah ngomel-ngomel.
Gak enak sama papa.
Dan udah kamu Mita, udahlah kamu ngurusin Vino ya deh.
Kelamaan.
ya udah jadi
saat terlambat gini aja seharusnya

Aku
jadi aunt masa damai ere preparing
kita udah sehar classics ngomong
Bukannya hari ini dia masuk siang?
Pasti ini ada apa-apa deh.
Jangan-jangan ada hubungannya sama Mita.
Jodoh emang gak ke mana ya? Buktinya kita ketemu lagi di sini. Kalau kamu nggak mau aku.
Maling sekarang, mendingan kau pergi dari sini. Mau ke mana sih buru-buru? Hah?
Kalau kamu nggak mau pergi juga,
Aku bakal teriak, jangan pikir aku takut sama kamu, Dik ya.
Oh, jadi lo gak takut sama gue?
Kok ngomong lu gemeteran gitu?
Ah, udahlah, Mit.
Jodoh itu diatur sama yang di atas.
Itu cakep-cakep budak juga.
Bre, dengar, jodoh diatur sama yang di atas.
Denger ya, Dik.
Kalaupun cuma ada satu laki-laki di dunia ini.
Dan itu kamu.
Aku gak bakal mau jadi jodoh kamu, tau gak?
Ya udah lihat aja.
Lagian lo gak bakal tahu kan.
Yang bakal terjadi sama
Hidup aku di tangan Tuhan, Di.
Jadi apa pun yang terjadi,
Lu nggak akan takut.
Kalau nyawa lu bakal terancam.
Pemilik nyawaku itu Tuhan.
Jadi ngapain aku harus takut?
Lagian ngapain juga aku harus percaya sama orang kayak kamu? Mit, Mit, tunggu, Mit. Mit. Ah, pakai kabur lagi. Ah. Cowok itu, aku udah beberapa kali ketemu dia, dan auranya tuh nggak enak banget. Tapi kenapa kalian ketemuan?